Informasi berikutnya, Irawan Maulana, salah satu korban selamat penembakan kelompok bersenjata di Papua,
Kembali bertemu dengan keluarga Selasa siang.
Irawan adalah pekerja telekomunikasi yang saat itu berada di lokasi yang sama dengan penembakan.
Suasana haru mewarnai pertemuan antara Irawan dan keluarga di Mapolda Jawa Barat Selasa siang.
Warga Garut itu merupakan salah satu korban selamat dalam penembakan yang dilakukan kelompok bersenjata.
Di Kabupaten Nduga, Papua beberapa waktu lalu.
Irawan merupakan salah satu pekerja jaringan telekomunikasi yang telah bekerja selama 8 bulan di Papua.
Saat berada di Papua, pihak Brimob Polda Jawa Barat mendapatkan informasi terkait adanya seorang warga Garut yang menjadi korban selamat.
Selain menjemput Irawan, Polda Jabar kini tengah fokus memulihkan kondisi psikis Irawan yang masih trauma.
Kemudian kita mendapatkan informasi bahwasannya saudara Irawan Maulana.
Adalah warga dari Garut atau Jawa Barat.
Kemudian berkoordinasi dari Kasat Brimob Polda Jabar dengan yang ada di Timika dan yang BKO.
Kemudian misinya adalah penjemputan dan pengantaran sampai dengan ke Jawa Barat.
Sejauh ini Irawan Maulana dalam keadaan baik, ya. Namun demikian kita memberikan suatu pelayanan.
Pelayanan kepada yang bersangkutan untuk trauma helinya dari Rumkit Sartika Asih Polda Jabar dan Bittokes.
Dalam hal ini kita memberikan layanan psikiater.
Dan keluarga korban sudah menerima di Polda Jabar, ya, karena sambil menunggu.
Kemudian mudah-mudahan nanti hari ini bisa kembali untuk ke kampung halaman.
Berada di Erawan di sana untuk apa? Ya.
Di sana Irawan Maulana bekerja ya, pada salah satu pekerjaan di bidang telekomunikasi.
Memasang jaringan sudah kurang lebih 8 bulan.
Di sana.